Kita ke informasi lainnya, siang ini nama calon tunggal Panglima TNI diserahkan ke DPR RI.
Calon Panglima ini akan menggantikan Panglima TNI Marsekal Hadi Tjahjanto yang akan memasuki masa pensiun pada November tahun ini.
Melalui surat Presiden, nama calon tunggal TNI diserahkan ke DPR oleh Menteri Sekretaris Negara Pratikno.
DPR menerima surat Presiden mengenai pencalonan Kasad Jenderal TNI Andika Perkasa sebagai calon tunggal Panglima TNI.
Jika disetujui DPR, Jenderal TNI Andika Perkasa ini akan menggantikan Hadi Tjahjanto yang pensiun pada 8 November 2000.
Komisi 1 DPR RI rencananya akan rapat internal pada Kamis 4 November, dilanjutkan dengan fit and proper test serta rapat paripurna pada Jumat 5 November. Di markas besar TNI dalam.
Proses fit and proper test akan berjalan cepat karena seluruh fraksi sudah sepakat dengan Presiden.
Meski ada dinamika politik namun tidak akan mempengaruhi keputusan.
Presiden pada suratnya mengusulkan satu nama calon panglima kepada DPR RI untuk dapat mendapatkan persetujuannya. Presiden telah menyampaikan surat Presiden mengenai usulan.